Dan Sangkuriang, dia pergi entah ke mana sekarang. Aku jadi nggak
Tahu apakah dia masih hidup apa sudah mati. Maka dari itu, aku mohon, jangan
Marah ya. Maafin aku. Kamu ingat bagaimana Riang hilang? Enggak. Waktu itu, ibu-ibu PKK datang.
Menyerahkan uang padaku. Mereka minta aku Mau ngapel ya?
Kang? Iya, mau ngajak Sumi nonton. Ya, kalau dia mau. Pilihan Akang nggak.
Salah. Teh Sumbi mah udah orangnya cantik dan pinter.
Cari uang. Kalau begitu, Akang berangkat dulu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Bi. Si Bagus mau ke mana tuh?
Ngapel atuh, Bu. Ini kan malam Minggu. Hah? Ngapel? Emangnya siapa pacarnya?
Perasaan baru 2 minggu di sini, kok udah dapet pacar? Orang ganteng kayak
Gitu Mama, baru satu hari aja udah dapet 7 cewek. Pacarnya.
Teh Sumbi. Hah? Sumbi? Itu loh, Bu, yang rumahnya di Kawaratu.
Sumi, di muka bumi ini tidak ada gadis yang melebihi kecantikan.
Kamu. Wajahmu bersinar bagaikan bunga yang
Baru mekar. Tapi bagus. Aku ini bukan seorang remaja lagi yang
Masih muda. Umurku saja lebih tua dari kamu. Aku nggak peduli berapa usia kamu. Maukah
Kamu menerima cintaku? Maaf Bagus, tapi kita baru kenal. Kamu juga belum
Tahu siapa aku sebenarnya. Aku sudah mengenal kamu, jadi kamu gak
Usah meragukan cinta aku. Aku berjanji akan
Lama-lama. Ya, ayo. Sumbi, besok aku boleh main ke sini lagi nggak? Rencananya
Sih, aku mau ngajak kamu jalan-jalan ke Jakarta. Aduh, gimana ya? Kayaknya aku besok gak bisa deh. Soalnya aku lagi banyak kerjaan. Gimana kalau
Hari Kamis aja. Boleh. Kalau begitu, aku pamit dulu.
Jangan lupa mimpiin aku ya. Kamu juga. Dah. Mira, kau belum tidur?

Anak kota yang baru kamu kenal itu. Aku tidak melarangmu pacaran. Tapi karena aku sahabatmu, kalau kamu
Kelewatan, aku akan mengingatkan. Jangan campuri urusan aku. Katanya kamu cinta mati sama Kang Layung.
Bukankah kamu sendiri yang menyuruh aku melupakan Kang
Hanya mengingatkan kamu.

Berapa lama di sini. Tapi apakah keluarga kamu tidak mencari?
Tinggal di sini. Tapi kamu harus bantu Abah untuk membetulkan perahu. Perahu Abah sudah bocor. Boleh ngajak Sumi gak, Bah? Ah, kamu ini mau kerja.
sebenarnya bagus lebih pantas jadi anak
Karena dia sudah lama hidup sendiri. Sepertinya dia tinggal sama ibunya. Emang itu ibu?
Marah ya. Aku minta maaf banget. Aku
Sudah mati mengenaskan. Dan Sangkuriang, dia pergi entah ke mana sekarang. Aku jadi nggak tahu apakah dia masih hidup.
Apa sudah mati. Maka dari itu, aku
Maafin aku. Kamu ingat bagaimana Riang hilang? Enggak. Waktu itu, ibu-ibu PKK datang dan menyerahkan uang padaku. Mereka minta
Aku harus cepat menyelesaikan orderan. Lalu
Aku buru-buru menyelesaikannya. Setelah itu
Aku baru ingat. Dan aku memanggil-manggil Sangkuriang.
Aku langsung mencarinya. Kalau
Siangnya kamu mencari, mungkin ketahuan ke mana.
Gak tahu, Mir. Pagi itu, aku lagi masak nasi. Terus aku memukul kepala Sangkuriang sampai berdarah. Waktu aku pulang
Dia masih baik-baik aja. Ke mana aku harus mencari Sangkuriang? Bumi ini begitu luas, Mir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sumi, Sumi. Ya bagus, ada apa? Aku
Pantai, cepetan, ayo. Kok jadi seperti anak muda yang baru kenal cinta ya? Aku mau ke situ dulu ya, nemenin.
Boleh. Tapi Abah langsung pulang ya. Iya. Silakan. Iya, Bah. Sumbi, Sumbi. Gusti Allah memberkahi.
Dengan tubuhmu yang tetap muda dan cantik. Sebenarnya Bagus lebih pantas jadi anakmu. Makasih. Tapi ya sudah.
Kalau sudah jodoh, mau apa lagi? Bagus. Sumbi, Abah pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, kapan kamu kenalkan aku sama orang tua kamu? Nggak lama lagi, Sum.
Allah. Tapi kapan aku bisa ketemu orang tua kamu? Aku yatim piatu. Ayahku sudah lama.
Lama kamu nggak ketemu sama orang tua kamu? Enggak, Su.
Meninggal. Dia lelaki yang baik dan sayang sama aku. Walaupun dia itu seorang
Perampok. Apa? Ayahmu seorang perampok? Tenang, Sum.
Aku ini dididik sama orang yang baik.
Aku disuruh berhenti merampok dan aku menikah.
Oh, jadi kamu tahu di mana orang tua kamu sekarang?
Aku sedang mencari orang tuaku. Dan aku ingin menikah sama kamu.
Sum, Sum.
Sampai jumpa.